Dua perusahaan anak perusahaan Alphabet, Google dan YouTube menjadi dua teratas dalam peringkat laman internet yang paling sering dikunjungi di dunia.
Raksasa teknologi yang bermarkas di Amerika Serikat menjadi mayoritas laman web yang paling sering dikunjungi.
Dan untuk masuk dalam peringkat teratas dalam 100 website yang paling dikunjungi di dunia ini, perusahaan setidaknya harus dikunjungi 350 juta kali per bulannya.
Kunjungan ke 10 website teratas bahkan mencapai miliaran kali.
Kami ulas 7 teratas website yang paling sering dikunjungi di dunia.
Untuk Anda berikut ini website terpopuler di dunia kami kutip dari visualcapitalist.com begitu, kami lansir dari visualcapitalist.com.
Dan di sini kita bisa lihat nantinya ada 100 laman web yang paling sering dikunjungi di dunia.
Begitu, tapi kami akan membahas 7 saja. Begitu.
Jadi untuk masuk ke dalam 100 laman web paling dikunjungi di dunia ini, website-website perusahaan-perusahaan ini harus setidaknya dikunjungi oleh pengunjungnya 350 juta kali.
Nah, bahkan tadi saya sempat katakan bahwa beberapa website ini dikunjungi miliaran kali begitu oleh para pengunjung lamannya.
Kita lihat siapa-siapa saja mereka.
Di peringkat pertama, apalagi kalau bukan Google.
Di sini Google kita lihat ada di peringkat pertama dengan jumlah kunjungan 60 miliar kali per bulan ya.
Jadi ini per bulan 60 miliar kali.
Dan kita lihat di sini negara-negara mana saja yang paling banyak mengakses Google.
Ada India, Brazil, Perancis, Italia, Spanyol, Jepang,
Britania Raya dan juga Jerman.
Nah, ini kalau Anda melihat angka-angka ini adalah peringkat-peringkat di negara tersebut begitu.
Kalau kita lihat di sini Google paling sering dikunjungi di negara Brazil begitu, dengan Google News juga di peringkat 57 yang paling sering dikunjungi.
Begitu kalau kita berbicara tentang Google ini sendiri, memang dia adalah anak perusahaan dari Alphabet.
Begitu luar biasa ya, memang kiprah dari Google ini selain dia menjadi website yang paling dikunjungi di dunia begitu.
Masuk dalam salah satu brand paling valuasi tertinggi gitu ya.
Brand yang memiliki valuasi tertinggi begitu.
Dan Alphabet perusahaannya juga menjadi perusahaan dengan valuasi perusahaan tertinggi juga begitu.
Valuasi perusahaan Google ini bahkan mencapai lebih dari 13.000 triliun rupiah.
Nah, ini artinya apa?
Saya sempat membandingkan begitu ya 13.000 triliun dengan pendapatan PDB Indonesia yaitu 14.000 triliun.
Artinya pendapatan atau dari perusahaan Google ini kalau diratakan begitu hampir sama dengan produk domestik bruto.
Atau pendapatan masyarakat Indonesia, semua nilai bisnis dan jasa yang ada di Indonesia selama satu tahun.
Begitu tidak heran bahwa Google ini menjadi website yang paling sering dikunjungi di dunia.
Peringkat kedua masih anak perusahaan dari Google, yaitu YouTube.
Kita sama-sama tahu ya bahwa YouTube ini telah dibeli Google sejak tahun.

Nah, ini masih menjadi subsidiaris dari Google ya, YouTube ya.
Begitu. Kita lihat di sini. Di tahun 2009 Google meluncurkan YouTube dengan video versi pendek.
Nah, inilah kemudian kalau kita ketahui pada tahun 2009 ini pada laman peringkat website paling sering.
Paling populer dikunjungi di dunia, YouTube pada tahun 2009 masih di peringkat 77. Namun di tahun 2019, 10 tahun kemudian.
YouTube langsung melesat ke peringkat.
Kedua begitu. Tadi saya juga sempat mencari berapa pendapatan YouTube untuk per tahunnya begitu, kira-kira ada 4,3 miliar US dollar begitu.
Pendapatannya dari mana? Pendapatannya dari Anda begitu, para YouTuber, Anda yang mengklik YouTube begitu perharinya begitu, karena ada sekitar 5 miliar video YouTube.
Video YouTube yang ditonton oleh 300.

Dan tidak heran.
YouTube ini juga menjadi salah satu bisnis.
Yang paling diutamakan oleh.
Google karena Anda para YouTuber.
Yang menjadi pundi-pundi.
Dolar bagi YouTube ini sendiri.
Beberapa syarat juga.
Telah dikeluarkan YouTube bagi Anda yang YouTuber.
Yang ingin memonetisasi.
YouTube Anda, di antaranya Anda harus.
Ditonton 4000 jam.
Dalam 12 bulan terakhir gitu ya.
Dan juga Anda.
Paling tidak memiliki.
Sampai Anda bisa.
Akun YouTube Anda.
Lalu apabila Anda sudah bisa memonetisasi.
Akun YouTube Anda begitu satu jam.
Saya ralat. Jadi selama kalau Anda bisa.
Dalam akun YouTube Anda.
Anda ini bisa mendapatkan.
Dari Google dengan memonetisasi.
Akun YouTube Anda begitu ya.
Jadi kalau Anda bisa mendapatkan 1 juta viewers.
Artinya bisa sampai 20 juta rupiah.
Jadi take and give ya.
Bagi para youtuber dan juga bagi YouTube sendiri.
Dengan AdSense-nya, dengan iklan-iklan.
Yang ada di YouTube begitu dengan.
Iklan yang akan ada di video YouTube yang Anda.
Upload, karena Anda memonetisasi akun Anda begitu.
Memberikan mutual benefit bagi youtuber.
Dan juga bagi YouTube yang sekarang ada.
Di peringkat kedua, laman website yang
Paling sering dikunjungi di dunia.
Jadi ada 1,6 miliar masyarakat di dunia.
Yang mengakses ke internet artinya memang.
Besar sekali pasar untuk para website.
Website ini dan besar sekali potensi-potensi.
Iklan yang bisa diraih.
Iklannya tidak hanya di website ini saja.
Tapi juga bisa ke website lainnya.
Kita lihat website lainnya kemudian yang paling sering dikunjungi.
Nah, ini dia Facebook ada di peringkat ketiga.
Dengan 20 miliar kali kunjungan.
Kemudian ada subsidiarisnya Facebook.
Yaitu ada Instagram.
Dan juga WhatsApp ini masuk dalam peringkat.
Ke atas juga. Jadi.
Survei yang dilakukan oleh Visual Capitalist ini.
Hanya mensurvey website saja.
Tidak termasuk dalam aplikasi begitu ya.
Jadi tidak termasuk dalam aplikasi Facebook.
Instagram ataupun WhatsApp, semuanya.
HTML-nya begitu Anda ketik.
Begitu ya. Nah, ini dia Facebook ada di
Sama-sama kita tahu begitu meskipun.
Kemarin ya, Facebook valuasinya.
Sempat turun karena berbagai isu yang
Melanda perusahaan ini karena pencurian.
Data penggunanya begitu.
Kebocoran data dan juga isu-isu.
Lainnya tentang privasi pengguna, nyatanya Facebook.
Masih di peringkat ketiga untuk website.
Atau laman paling sering dikunjungi di dunia begitu.
Dan kalau ada sempat juga ada cerita.
Begitu bahwa Facebook ini sempat.
Ingin dicaplok oleh beberapa perusahaan, tapi.
Memilih untuk stay begitu, akhirnya Facebook.
Terus ekspansi, ekspansi ke lini.
Bisnis lainnya akhirnya bisa mampu membeli.
Instagram dan juga.
WhatsApp begitu. Mark Zuckerberg juga sekarang menjadi
Salah satu orang terkaya di dunia.
Bisnis Facebook tidak hanya sekedar media sosial.
Saja, tapi juga riset, juga pendanaan.
Begitu ya. Kita lihat.
Selanjutnya di peringkat keempat, ini dia.
Search engine Baidu yang dikunjungi.
Miliar kali kunjungan dalam.
Sebulannya. Kalau Anda tahu, Baidu ini adalah
Jadi asalnya dari Tiongkok.
Nah, ternyata dia ada di peringkat keempat masyarakat.
Tiongkok memilih Baidu untuk.
Begitu ya. Dan.
Anak perusahaan dari Baidu, QIY.
Ini dia ada di peringkat 60.
Jadi dari 100 perusahaan.
Sering dikunjungi oleh masyarakat.
Oleh para pengguna internet.
Begitu ya, ternyata perusahaan-perusahaan.
Dan juga YouTube yang sering dikunjungi.
Ada lebih dari.
Dua laman atau tiga laman website.
Bahkan yang dimiliki oleh satu perusahaan.
Seperti Baidu ini juga memiliki.
Anak perusahaan atau subsidiary seperti.
QIY begitu yang saat ini ada.
di peringkat enam puluh dua
Oke, kita ke peringkat ke-15.
Peringkat ke-6 dan juga peringkat.
Ketujuh ini dia ada Wikipedia.
Sama-sama Anda ketahui, Anda bahkan bisa menjadi.
Anda bisa memasukkan narasi.
Anda ke Wikipedia begitu. Selalu ada.
Twitter sebanyak tiga.
Sempat diterpa isu juga karena.
Kemarin ada demonstrasi di Hong Kong.
Begitu karena Twitter begitu.
Memang kalau kita berbicara soal.
Media sosial, ini media sosial efeknya.
sangat besar kalau sekarang karena banyak sekali
Pengguna internet yang dengan mudahnya.
amerika serikat sendiri donald trump sering mengeluarkan
Statement-statement yang kontroversial melalui.
Akun Twitternya begitu. Begitupun.
Pemimpin-pemimpin dunia lainnya.
Yang menggunakan Twitter sebagai
Alat atau media untuk berkomunikasi. Selanjutnya.
Ada Yahoo. Yahoo di peringkat ke-7.
Dengan 3,7 miliar kali.
Kunjungan meskipun Yahoo bisnisnya.
Sempat redup begitu. Yahoo dulu.
Sempat ingin membeli.
Facebook sempat ingin membeli YouTube, namun.
Hal itu urung dilakukan begitu ya.
Yahoo sampai saat ini kalau kita kemarin.
Sempat say goodbye kepada Yahoo Messenger.
Begitu ya. Namun nyatanya.
Yahoo masih ada di peringkat ketujuh.
Website yang paling sering dikunjungi oleh masyarakat.
Dunia oleh Anda yang pengguna internet. Jadi.
Selain mail service juga ada.
Search engine ya.
Nah, jadi meskipun.
Redup, tapi ternyata Yahoo masih memiliki.
Masih memiliki Anda begitu ya.
Masih setia untuk menggunakan Yahoo Mail.
Misalnya, dan juga search engine milik Yahoo.
Selanjutnya ini dia.
Sering dikunjungi di dunia ini paling.
Populer dari negara mana?
Begitu. Jadi saya tadi sempat mengatakan.
Alphabet dari Amerika Serikat.
di amerika serikat google dari amerika serikat
YouTube dari Amerika Serikat begitu ya.
Dan inilah dia, ternyata ada 60 perusahaan.
Dari Amerika Serikat yang masuk dalam.
Laman atau website paling sering, paling
Populer di dunia. Kemudian selanjutnya disusul.
Oleh Tiongkok dengan ada 15 perusahaan.
Begitu asal Tiongkok.
Yang masuk dalam 100 laman website.
Terpopuler di dunia, kemudian di peringkat ketiga.
Ada Jepang, ada 6 website.
Kemudian di peringkat keempat ada.
Rusia dengan 5 website dan.
Peringkat kelima ini ada Britania.
Britania Raya atau UK.
Dengan ada 4 website.
Yang paling sering dikunjungilah.
Dan itulah dia.
Website yang paling terpopuler di dunia.
Begitu Anda menjadi, mungkin Anda menjadi.
Komoditasnya begitu karena Anda para
Pengguna internet yang kemudian menyumbang.
Pundi-pundi dolar, pundi-pundi pound sterling.
Pundi-pundi yuan begitu bagi para.
Pendiri website atau laman-laman ini.
Begitu cerdaslah menjadi pengguna.
Internet, jangan mudah untuk termakan.
Informasi-informasi hoax yang ada begitu.
Kita harus bisa memfilter diri kita.
Informasi-informasi dari laman-laman yang
Sering kita kunjungi.